Edi Rahmayadi terpilih menjadi Ketua Umum PSSI periode 2016.
Setelah mendapat suara terbanyak dalam Kongres Pemilihan PSSI 10 November kemarin.
Kepada CNN Indonesia, figur yang juga menjabat sebagai Pangkostrad ini.
Menyampaikan ide dan juga pemikirannya terkait jabatan yang baru diembannya.
Yang pertama adalah kita pembenahan organisasi.
Organisasi PSSI ini hampir 1,5 tahun.
Kita tahu bersama bahwa sampai kita kena BEM.
Baik itu pemerintah sendiri maupun dari FIFA.
Nah, ini jelas kita akan kembalikan organisasi ini.
PSSI bukan hanya pure dalam pembinaan sepak bola.
PSSI itu adalah membina.
Salah satunya tadi itu bola kaki ya, dari usia dini, usia menengah, usia profesional begitu.
Yang kedua, dia membina infrastruktur bola kaki.
Yang ketiga, dia membina para supporter.
Sehingga benar-benar ini terwujud.
Salah satunya adalah industri modern, persepak bolaan modern.
Diatur saat ini adalah.
Industri dan pembinaan bola itu sendiri.
Sesuai dengan visi saya, bahwa visi PSSI yang sekarang ini kita lemparkan.
Bahwa PSSI adalah profesional dan bermartabat.
Selama orang itu profesional.
Ya tidak ada salahnya dia ikut di dalam perahu tahun ini.
Waktu saya tersita dengan dua organisasi ini.
Tapi jelas kita akan bisa memanage.
Kita manage organisasi ini dengan baik.
Baik itu di TNI, saya selaku Pangkostrad.
Dan PSSI selaku persepakbolaan di Indonesia.
Juga merupakan marwah.
Republik ini.
Pembinaan, perjalanan pembinaan mereka ini.
Adalah tersendat-sendat dengan adanya organisasi PSSI.
Yang juga tersendat tidak berjalan dengan baik.
Itulah kondisi saat ini.
Tapi kita bisa mengupayakan.
Ditangani oleh seorang Alfred Riedl.
Yang sudah terbiasa dia menangani AFF.
Dia bisa menunjukkan kebolehannya.